Terus ada juga obat gosok tuh, Mas, yang untuk linu-linu tuh, linu, ada oralit juga. Terus ada vitamin ya, vitamin nggak banyak sih, vitamin beberapa aja vitamin. Kalau.
Kalau masker sama hand sama tisu basah.
Tujuan pemberian.